Tuh kan Mila, baru aja aku bilang.
Jangan sampai nanti anak kita iri.
Nah, sekarang dia langsung.
Indi hilang dari rumah sakit.
Oke, sekarang kita sudah di tol.
Kamu mau ke mana?
Kalau kiri ke bandara, kalau kanan ke Bogor.
Kita belok kanan aja.
Iya, tolong anterin aku ke puncak ya.
Halo.
Kabarin.
Karena aku masih ada keperluan, Tante.
Harusnya tante yang menjelaskan masalah ini juga, Ra.
Kamu udah berangkat ke rumah sakit belum?
Kalau memang belum, kamu putar balik aja, Ra.
Kamu pulang aja ya.
Loh, kenapa, Tante?
Di sini suasana lagi kisruh banget, Ra.
Tante nggak mau kamu jadi ikutan pusing kalau kamu ke sini.
Justru kenapa di sana, Tante?
Keponakan Tante.
Keponakan tante yang mau dinikahkan.
Dia kabur dari rumah sakit, Ra.
Ya ampun, kok bisa kayak gitu, Tante?
Tante juga nggak tahu, Ra.
Semua lagi sibuk mencarinya.
Padahal dia baru saja melahirkan.
Tapi dia bisa kabur dari rumah sakit.
Tante betul-betul khawatir, Ra.
Karena dia keponakan Tante satu-satunya.
Tante nggak mau terjadi apa-apa.
Maaf, Tante, tadi siapa namanya?
Andara? Kenapa, Ra? Oh enggak ada.
Kalau Tante Ambar bilang keponakannya itu bernama Indi dan baru kabur dari rumah sakit.
Kenapa aku merasa penampilan wanita ini begitu mirip dengan pasien yang kabur dari rumah sakit ya?
Apa jangan-jangan dia adalah Indi keponakannya Tante
Gimana, Kak? Ketemu ininya?
Fadil udah mencari Indi ke mana pun juga.
Tapi Indi nggak ada di sekitar rumah sakit ini.
Dan kata salah seorang satpam, dia melihat pasien yang keluar yang ciri-cirinya mirip sama Indi.
Ya Allah, Indi.
Indi, kenapa sih kamu tega berbuat seperti ini, Indi?
Lalu bagaimana dengan

Saya sudah 1 jam menunggu, Pak.
Maaf sekali, Pak.
Sepertinya akad nikahnya itu harus dibatalkan dulu.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Sekali lagi maaf, maaf sekali.
Ya Allah, Kak, bagaimana kalau Indi pergi meninggalkan rumah sakit ini?
Kasian anaknya, Kak.
Kasian bayinya Indi berarti ditinggalin sama mamahnya.
Saya rasa kita semua tidak ada perlunya lagi di sini.
Sebaiknya kita semua pulang.
Iya, Pak. Karena menurut Fadil, kalau memang Indi keluar dari rumah sakit ini, paling-paling dia pulang ke rumah.
Karena Indi nggak punya siapa-siapa lagi di Jakarta, Pak.
Benar, Indi pasti pulang ke rumahku.
Mbak Marta, Edo, kami permisi dulu.
Iya, Tama. Terima kasih atas dukungan kalian.
Tapi kalau Indi sudah pulang ke rumah, tolong kabari kami.
Tolong yakinkan pada Indi supaya dia mau menikah sama Edo.
Ya udah, saya permisi dulu ya, Mbak.
Kamu juga pulang ya.
Edo nggak mau pulang, Ma.
Edo mau di sini aja jagain anak Edo.
Ma, Edo udah kehilangan Indi, Ma.
Dan Edo nggak mau kehilangan anak Edo juga.
Mila nggak nyangka, Kak.
Ternyata Indi benar-benar nekat.
Ya mungkin ini udah sampai batas kesabarannya Mila.
Dulu dia menyia-nyiakan Indi.
Sekarang giliran dia mau menikahi Indi.
Indi yang meninggalkan dia.
Tapi kasihan bayinya, Kak.
Bayinya itu tidak diperhatikan sama sekali. Pasti.
Pasti bayinya Indi itu bisa merasakan kalau dia tidak diperdulikan sama ibunya.
Dan dia bisa merasakan bagaimana situasi di sekelilingnya.
Dia juga akan bisa merasakan kalau dia akan semakin terasa dibuang, Kak.
Bahkan sekarang pun dia belum punya nama.
Dari kemarin kamu ngomongin masalah bayi ini terus.
Kamu harus ingat Mila, kamu juga punya bayi.
Satunya Kava, satunya calon anak kita ini.
Aku nggak mau nantinya mereka yang gantian iri.
Sama bayinya Indi.
Tuh kan Mila, baru aja aku bilang.
Jangan sampai nanti anak kita iri.
Nah, sekarang dia langsung menunjukkan kalau dia butuh perhatian dari mamanya juga.
Makanya dia main-main di perut kamu supaya kamu bisa merasakan kehadiran dia.
Iya, Kak.
Ade tenang ya.
Mama gak akan ngelupain kamu kok.
Muka kamu pucat sekali.
Kamila, kamu pasti kecapean sekali ya?
Mila.
Ayo bawa ke kamar.
iya pak cepetan pak
Kamila pasti terlalu capek dia.